Badan Penyelenggara Jaminan Sosial Kesehatan terancam defisit keuangan di 2022.
Meski kinerja keuangan saat ini masih surplus, beban pengeluaran BPJS Kesehatan.
Bakal membengkak akibat sejumlah aturan baru pemerintah.
Pemasukan badan lewat iuran sulit meningkat.
Ditambah dalam beberapa tahun terakhir manajemen gagal mengoptimalkan.
Potensi pendapatan dari investasi yang dilakukan.
Lantas apa saja risiko jika ancaman defisit terjadi?
Dan untuk membahasnya sudah bergabung melalui sambungan virtual.
Koordinator Advokasi BPJS Watch Timbul Siregar.
Selamat pagi Pak Timbul.
Selamat pagi, Mas Yuda.
Pak Timbul nih, ya kita bicara mengenai defisit, sesuatu yang sangat menakutkan ya kalau kita dengar ya.
Kira-kira resiko dan ancaman apa, Pak, seandainya defisit memang terjadi pada BPJS?
Pak? Ya, jadi defisit itu terjadi sejak awal program JKN mulai ya, 1 Januari 2014.
Ada 3,3 triliun naik 5 dan sebagainya sampai 2019.
Disuntik 10. Jadi setiap tahun disuntik oleh APBN ya.
Dan memang ini menjadi masalah yang terkait defisit ini karena akan berdampak kepada pelayanan.
Karena dengan defisit artinya BPJS Kesehatan akan mengalami kesulitan untuk membayar biaya ke faskes tingkat 1 maupun tingkat
Dua, khususnya ke rumah sakit ya, ke tingkat lanjutan.
Nah, dengan adanya keterlambatan pembayaran, akan kesulitan rumah sakit untuk membeli obat.
Untuk membayar nakesnya, tenaga kesehatannya, tenaga medisnya, dan semuanya.
Dan kemudian dari sisi BPJS Kesehatan juga dengan keterlambatan membayar klaim.
Jadi akan semakin numpuk biaya yang akan dibayar oleh BPJS Kesehatan.

Dan setelah 2019 kita 2020 sudah mulai teratasi.
Ya, ada berkah juga dari pandemi COVID ya.
Nah, kemudian 2021 kita surplus, 2022 kita surplus.
Di 2022 akhir kita mencatatkan BPJS Kesehatan mencatatkan 56,6 triliun aset bersih.
Jadi aset yang memang standby.
Nah, selain iuran nantinya selama
2023.
Nah, kemarin saya dengar dari orang BPJS.

Semester terakhir 2023 ini aset bersih naik menjadi 63 triliun.
Jadi ini cukup baik menurut saya.
Nah, jadi semoga memang kita hindari yang namanya defisit.
Karena defisit akan mengganggu pelaksanaan program JKN.
Terutama kepada pasien peserta JKN.
Dan kepada rumah sakit yang memberikan pelayanan.
Demikian juga kepada BPJS akan semakin besar biaya yang akan dikeluarkan seperti itu.
Iya, Pak Timbul, tapi Anda katakan tadi.
Dari pihak BPJS memberikan statement positif ya terhadap aset mencapai 60 triliun di semester pertama 2020.
Tetapi ketakutan itu akan terus berjalan mengingat ada tadi ya tunggakan, kemudian bunga.
Dan salah satu solusinya pasti hanya mengandalkan dari pendapatan.
Apakah Anda melihat ini cukup ideal dalam waktu 2 tahun untuk meningkatkan aset dan juga membayar utang dan beberapa beban bunga itu, Pak?
Ya, jadi tentunya memang kalau kita perhatikan di
2023 ini.
Keluar Peraturan Menteri Kesehatan Nomor 3 Tahun 2020.
Yang isinya memang menaikkan nilai kapitasi pembayaran ke vaskes tingkat satu.
Demikian juga INASI Bijis, paket biaya ke rumah sakit baik rawat jalan maupun rawat inap.
Nah, tentunya kenaikan ini juga akan membebani.
Akan menambah pembiayaan.
Menambah beban biaya dari BPJS Kesehatan ke faskes tingkat 1.
Selain itu di Permenkes 3 tahun 2023 ini juga screening itu diperbanyak.
Artinya upaya mencegah, promosi dan preventif.
Nah, ini bagus, tapi memang konsekuensinya memang akan menambah biaya.
Dan kemudian juga keputusan pemerintah menetapkan COVID dari pandemi menjadi endemi.
Ini konsekuensinya COVID akan dibiayain oleh BPJS Kesehatan, program JKN.
Nah, tentunya ini juga akan meningkatkan pelayanan.
Meningkatkan biaya pelayanan kesehatan.
Nah, demikian juga dengan mulai terkendalinya COVID ini kan semakin banyak peserta JKN yang ke faskes gitu ya.
Ini kalau kita perhatikan di 2022 itu meningkat sangat signifikan dan sebagainya.
Nah, tentunya dari sisi pembiayaan ini meningkat dari 2021 ke 2022.
Kemarin 2021 itu 90 triliunan.
Kalau di 2022 itu naik menjadi 113.
Ada kenaikan 20.

Nah, kita melihat bahwa kenaikan pembiayaan akan terjadi lebih signifikan lagi di 2022.
Tadi dengan adanya Permenkes 3 tahun 2023 dengan segala kenaikan iuran dan kenaikan biaya dan manfaat.
Kemudian juga COVID juga ditanggung.
Peserta mulai datang lagi ke faskes karena sudah berani, sudah menjadi endemi.
Nah, tetapi di satu sisi iuran pendapatan.

Hanya naik 0,05%. Dia hanya
Triliun. Artinya,
Pendapatan ini, kenaikan pendapatan itu sangat jauh dibandingkan dengan kenaikan pembiayaan.
Ini akan terjadi juga di 2024.
Kalau 2023 seperti ini, 2024 dan 2025 ya bisa saja terjadi defisit.
Tapi menurut saya ini harus bisa dikendalikan.
Dan tentunya kalau saya sih berharap pemerintah harus berani mengikuti isi pasal 38 Perpres 64 tahun 2020 yang mengatakan kenaikan iuran itu paling lambat 2 tahun.
Terakhir kenaikan iuran itu tahun 2002.
Tidak naik, 2024 tidak naik, katanya mau 2025.
Nah, jadi memang ancaman itu ada.
Nah, tetapi harus bisa dikendalikan, harus bisa diantisipasi dengan tadi upaya pemerintah dan BPJS Kesehatan untuk meningkatkan pendapatan iuran.
Karena dengan peningkatan pendapatan iuran itu bisa membiayai beban pelayanan kesehatan ke faskes tingkat 1 maupun tingkat 2 maupun preventif promotif dan sebagainya.
Nah, jadi saya sih berharap misalnya ada instruksi Presiden nomor 1 tahun 2022 tentang optimalisasi JKN.
Harus mengevaluasi bagaimana 30 kementerian lembaga, pemerintah daerah, seluruh pemerintah daerah tingkat 1 dan 2, itu mengoptimalkan tentang pelayanan, tentang kepesertaan.
Karena dengan kepesertaan yang aktif, itu akan meningkatkan pendapatan iuran.
Dengan pendapatan iuran yang semakin besar akan mampu membiayai pembiayaan pelayanan kesehatan.
Nah, jadi tentunya harus juga disertai dengan pengendalian biaya untuk masalah beban biaya ya.
Fraud yang terjadi yang dilakukan oleh oknum rumah sakit.
Misalnya operasi sesar juga ini memakan biaya.
Bagaimana kita harus kendalikan bahwa pembiayaan-pembiayaan itu harus berdasarkan objektivitas indikasi medis.
Tidak ada terjadi fraud.
Nah, ini yang harus diminimalisir sehingga biaya pun harus dikendalikan.
Jadi ada dua hal yang perlu dilakukan, yaitu bagaimana meningkatkan pendapatan iuran dan bagaimana pengendalian biaya.
Dengan tidak mengorbankan pelayanan kepada peserta seperti itu.
Nah, jadi tentunya ini yang harus didorong oleh, yang harus dilakukan oleh pemerintah.
Bagaimana mengoptimalkan pendapatan iuran melalui kepesertaan aktif.
Nah, saya akan coba urai satu, misalnya tentang pelayanan kepesertaan aktif di peserta penerima bantuan iuran yang masyarakat miskin.
Nah, ini harus butuh komitmen anggaran dari pemerintah.
Karena selama ini saya perhatikan anggaran yang dialokasikan untuk peserta rakyat miskin ini menurun.
Di 2022 kemarin hanya 86,6 dari 90-an juta.
Nah, turunnya pembiayaan masyarakat miskin ini, ya pendapatan iuran BPJS Kesehatan, program JKN-nya menurun.
Nah, saya nggak tahu di 2023 bagaimana politik anggaran pemerintah.
Walaupun memang di Perpres 36 2023 pemerintah mengalokasikan, menjanjikan 111 juta orang.
Juta orang, sehingga pendapatan bisa 50 triliunan.
Nah, apakah memang ini dijalankan oleh pemerintah atau tidak?
Nah, ini juga akan meningkatkan pendapatan.
Tapi apakah ini bisa juga direalisasikan oleh pemerintah?
Nah, jadi PBI itu juga harus ditingkatkan karena masih banyak rakyat miskin yang dinonaktifkan sepihak oleh Kementerian Sosial.
Nah, ini pertama.
Dari sisi kepesertaan mandiri.
Masih banyak peserta mandiri yang melakukan iurannya tertunggak.
Tidak mampu membayar.
Nah, ini juga harus juga bagaimana ada diskresi pemerintah.
Melakukan diskon pembayarannya, kemudian mencicil.
Sehingga dengan cicilan ini, dengan diskon dan cicilan artinya peserta mandiri kita bisa membayar.
Dan terjadi pendapatan real.
Pendapatan iuran yang real gitu.
Nah, yang ketiga segmen dari pekerja.
Penerima upah swasta.
Ini juga harus didorong.
Sehingga kepesertaannya meningkat.
Saat ini sekitar 16 hampir 17 juta.
Padahal pekerja formal kita itu bisa sampai 45 juta.
Nah, ini kan yang memang menurut saya.
Kepesertaan penerima upah yang sangat potensial meningkatkan pendapatan iuran.
Dia harusnya lebih tinggi dari PBI.
Nah, tetapi memang kita tahu sendiri pengawas penegakan hukum masih lemah.
Sehingga kepesertaannya masih sekitar 16-17 juta orang seperti itu.
Kalau beserta dengan keluarga bisa 35 jutaan.
Tapi ini kita bicara peserta pekerja yang membayar iuran. Seperti itu.
Pak Timbul, yang menarik adalah tadi salah satunya mengenai pembiayaan.
Ya memang ada peningkatan.
Kemudian juga di satu sisi pastinya pemerintah juga melihat dari sisi efisiensi, prioritas.
Dan beberapa alokasi pendanaan.
Nah, dengan kondisi keniscayaan ketika.
Pastinya kita bicara.
Mengenai fasilitas kesehatan.
Kemudian juga obat obatan, biaya dokter.
Bahkan ada informasi dokter juga tidak dibayar dengan kondisi utang kemarin BPJS.
Apakah Anda tidak melihat memang kondisi seperti ini sebuah kenisayaan juga?
Sehingga tidak semua harus dibebankan kepada pemerintah.
Dan kalau hanya menunggu pemerintah mengambil kebijakan.
Kemudian di satu sisi juga ada yang subsidi.
Kemudian ada yang anggaran.
Itu akan semakin membengkak.
dan kenaikan dua ribu dua puluh lima
2025 tidak akan bisa menjadi solusi, Pak?
Ya, yang saya maksud adalah komitmen pemerintah menjalankan regulasinya.
Regulasi yang dibuatnya.
Seperti tadi Perpres 64 tahun 2020 pasal 38.
Ada batas waktu kapan naiknya iuran.
Maksimal 2 tahun.
Ini udah 3 tahun.

Nah, itu yang pertama.
Yang kedua, instruksi presiden.
Ini kan juga meminta kepada 30 kementerian lembaga dan pemerintah daerah.
Tingkat satu dan tingkat dua.
Nah, jadi memang konteks pembiayaan dalam JKN ini.
Pendapatan itu kan secara gotong royong.
Tidak dari pemerintah saja.
Nah, dari gotong royong ini seperti tadi saya sampaikan,
Sebenarnya potensi pendapatan iuran terbesar itu dari PPU swasta.
Bukan dari PBI.
Tapi kalau kita perhatikan data,
Sejak 2014 awal JKN sampai saat ini.
Segmen kepesertaan yang memberikan pendapatan iuran paling besar itu PBI.
Yaitu dari pemerintah.
Nah, sebenarnya itu harus dari PPU swasta.
Nah, tetapi kan karena kualitas pelayan apa?
Akhirnya yang menjadi peringkat pertama.
Yang menyumbang kepada pendapatan iuran JKN itu ya dari PBI.
Nah, jadi kembali persoalannya adalah.
Ini kan pemerintah yang mengeluarkan regulasi.
Pemerintah juga yang mengeksekusi harusnya.
Nah, jadi gotong royong tidak.
Kita tidak meminta semuanya dibiayain oleh pemerintah.
Ada sebuah partai politik meminta ini dibiayai oleh pemerintah semua.
Konteks gotong royong itu sudah tepat.
Bahwa seluruh peserta membayar iuran.
Termasuk rakyat miskin.
Nah, dalam undang-undang SJSN dibilang.
Rakyat miskin dibiayai oleh pemerintah.
Nah, tetapi karena selama ini pemerintah sepertinya juga belum maksimal.
Sehingga pendapatan iuran itu.
Hanya baru dari pemerintah yang paling tinggi.
Yaitu dari PBI APBN.
Ya, yang kemarin itu 86 jutaan itu sekitar 44 triliun.
Nah, jadi kalau 96,8 triliun, 96,8 juta orang.
Nah, itu paling tinggi terus.
Dari sejak 2014 sampai sekarang.
Nah, sekarang kembali.
Kami sih berharap.
Bahwa karena pendapatan iuran itu lebih didominasi.
Diperoleh dari iuran.
Nah, pemerintahlah yang harus coba mendorong.
Bagaimana peningkatan kepesertaan aktif.
Tadi dengan diskresi kepada mandiri.
Kalau sekarang ini ada peserta mandiri.
Nggak berani, nggak bisa bayar.
Karena utangnya udah numpuk.
Nah, kasih diskresi.
Dan cicilan sehingga menjadi pendapatan real.
Nah, pendapatan ini kan akan digunakan untuk membiayai ke tingkat 1 maupun tingkat 2.
Nah, jadi kembali persoalannya adalah.
Bagaimana pemerintah ini bisa lebih serius.
Kalau seluruhnya diserahkan kepada direksi BPJS Kesehatan,
Tidak akan mungkin.
Karena program JKN itu berhasil.
Karena didukung oleh seluruh kementerian lembaga.
Tidak bisa dibebankan kepada BPJS Kesehatan.
Baik, Pak Timbul.
Ini yang diamanatkan dalam Inpres 1 tahun 2020.
Baik, Pak Timbul.
Terima kasih untuk perbincangannya pagi hari ini.
Semoga solusi bisa segera diberikan.
Terkait dengan ancaman defisit ini.
Terutama bagaimana pemerintah memberikan langkah strategis.
Apakah memang meningkatkan biaya?
Kemudian juga aksi.
Gotong royong dari warga.
Untuk ikut serta menjadi bagian daripada JKN sendiri.